Anda masih menyaksikan Layar Demokrasi, kita melanjutkan tadi ya ke Bang Rey ya.
Kenapa sih sebetulnya Demokrat itu tidak berani tegas? Apakah itu memang langgam politiknya Demokrat?
Yang memang selalu bersikap ya maunya terlihat menjadi partai yang baik-baik saja.
Tidak berani sekeras dulu PDI Perjuangan pada saat menjadi oposisi.
Dan itu menyebabkan penurunan suara Partai Demokrat ini yang saya punya datanya ya.
Dari pemilu 2009 dengan perolehan 20,85%, 2014 turun hampir setengahnya 10,19%.
Dan tahun 2019 ini turunnya cukup drastis juga 7,77%.
Artinya apakah Anda melihat dengan langgam politik yang abu-abu tadi?
Yang tidak tegas mengambil sikap itu kemudian menggerus suara Demokrat ya?
Pada tingkat tertentu iya gitu. Karena apalagi dalam pemilu pilpres kita yang kemarin.
Orang sampai pada peta hitam putih kan, pendukung Pak Jokowi atau pendukung Prabowo gitu.
Di tengah tengahnya nggak laku gitu kira kira ya. Makanya kan mungkin itu salah satu implikasinya terhadap Demokrat.
Karena sikap yang kelihatan di tengah tengah ini tidak menguntungkan secara elektoral.
Karena hanya ada dua pilihan, milih Pak Jokowi atau milih Pak Prabowo gitu. Di tengah-tengahnya nggak laku gitu.
Tapi kalau disebut apakah ini langgam Pak Jokowi, menurut saya beberapa, sorry, langgamnya Pak SBY, menurut saya beberapa peristiwa menunjukkan hal yang sebaliknya.
Misalnya bagaimana beliau kerasnya pada pilkada DKI Jakarta gitu. Hampir saat itu mungkin sekali.
2 minggu ya, atau bahkan mungkin sekali seminggu beliau mengeluarkan pernyataan pernyataan kan.
Dan seterusnya seterusnya gitu.
Bahkan sebagai ketua umum terlibat langsung di dalam proses pemilihan gubernur kan saat itu.
Sebelum pilpres juga beberapa kali beliau mengelontarkan kritikan yang cukup heboh ya.
Bahkan pada tingkat tertentu berbalas pantun dengan Pak Jokowi kan.
Misalnya satu tindakan atau pernyataan Pak SB langsung dibalas oleh Pak Jokowi.
Misalnya langsung mendatangi Hambalang, kan kira kira gitu ya.
Saat itu kita masih ingat, hampir menurut saya sampai menjelang pilpres.
Situasi itu tetap dipelihara oleh Pak SBY.
Di mana kelihatan salah satu mitra diskusi yang keras gitu kira kira ya.
Dari Pak Jokowi itu adalah Pak SB gitu.
Dan terlihat memang agak melunak justru setelah pilpres, tahapan pilpres dimulai gitu.
Dan sampai sekarang gitu.
pada masa kampanya
Ya, dan sampai sekarang gitu.
Ya kita nggak tahu, itu yang saya sebutkan tadi. Kalau saya sih bacaannya 1 tahun ya.
Nah, satu tahun itu adalah semacam garis.
Untuk Pak SBY, apakah ia akan dengan langgam yang seperti sekarang?
Atau dia mulai keluar untuk menyatakan ikut dengan total atau berbeda dengan total.
Oke, tapi itu disadari nggak sih sebetulnya oleh petinggi Partai Demokrat?
Oleh kader-kader Demokrat bahwa dengan sikap abu-abu itu tadi.
Yang kemudian membuat perolehan suara itu tergerus gitu.
Bahwa pada saat pemilu kemarin hanya ada dua pilihan.
Dan Demokrat tidak mengambil sikap yang jelas gitu di tengah-tengah gitu.
Itu disadari tidak oleh petinggi DPR?
Sebetulnya penurunan suara Demokrat ini juga kan.
Analisis sendiri ya, analisis dan berbasis survei juga.
Jadi tidak karena masalah abu-abu.
Sikap Partai Demokrat pada Pilpres kemarin jelas bahwa kami mendukung Pak Prabowo ya.
Tidak ada yang abu-abu sebetulnya dalam langkah Partai Demokrat kemarin.
Memang kita harus melakukan praktik praktik berpolitik yang sangat sulit kita lakoni.
Karena adanya pilpres dan pileg yang bersamaan.
Di pilpres kita harus sama-sama, di pileg tapi harus kita bersaing. Ini yang menyulitkan.
Jadi tidak ada sebetulnya ngabu-abu sikap Partai Demokrat.
Kita jelas pada saat pilpres kemarin mendukung Pak Prabowo.
Nah, penurunan suara Partai Demokrat ini ada sebab-sebabnya.
Seperti dari 2009 kenapa kita turun sedemikian drastisnya.
Memang karena kejadian yang menimpa Partai Demokrat ke 2014 ya.
Banyaknya kader-kader Partai Demokrat yang memang bermasalah secara hukum.
Kemudian ke 2019 juga terjadi penurunan, kita punya analisisnya juga.
Apalagi posisi Pak SBY pada saat itu sama sekali tidak bisa bersama-sama dengan kami untuk berkampanye.
Jadi faktor-faktor ini juga sangat mempengaruhi.
Jadi saya harus membantah bahwa tidak ada sikap Partai Demokrat yang abu-abu.
Tetapi memang Partai Demokrat punya sikap yang seperti itu sekarang ditentukan.
Apabila yang baik kita akan dukung dan kalau tidak baik kita akan kritisi.
Kita akan tetap seperti itu.
Tapi di internal kader itu gelisah nggak sih dengan sikap seperti ini?
Apakah kemudian ada keinginan dari kader?
Ayo dong lebih bersikap tegas gitu loh, kanan kanan, kiri kiri, pemerintah atau di luar gitu.
Memang ada keresahan itu ya internal?

Sebulanan yang lewat ya mengumpulkan pimpinan.

Kita berdiskusi dengan mereka karena memang kebiasaan Pak SBY itu tidak mengambil keputusan secara sendiri.
Beliau selalu mengajak kadernya berdiskusi, berbicara, mengambil masukan dari kader-kader kami.
Dan sikap yang diambil sekarang ini adalah merupakan cerminan dari masukan masukan.
Yang diberikan oleh pimpinan-pimpinan daerah.
Termasuk hari ini, pidato hari ini kan juga adalah rangkuman dari masukan masukan.
Yang diberikan oleh pimpinan-pimpinan daerah kita.
Ketua DPD, ketua DPC dan sekretarisnya.
Sehingga sikap ini tentu adalah representasi sikap kader Partai Demokrat secara struktural ya.
Tetapi kalau kader keseluruhan, kita kan tidak bisa mengakomodir secara kesemuaan.
Ada juga memang kader kita yang ingin bersikap lebih keras.
Ada juga yang bersikap ingin malah mendukung Pak Jokowi secara mutlak.
Tetapi kita menghimpun aspirasi dan masukan dari pengurus struktural.
Ini yang kita tampung, maka diterjemahkan oleh Pak SB di dalam pidatonya hari ini ya.
Kita sudah mendengar.

jadi kader kader yang diambil dari pak sb

Ini bukan di tengah-tengah, tetapi kita ingin mengambil sikap bahwa Partai Demokrat akan mendukung pemerintahan ini.
Supaya sukses dan berkontribusi membantu pemerintah ketika pemerintah punya kebijakan yang pro rakyat.
Itu kita tetap banyak. Platform semua partai.
Jadi misalnya bahasa yang mereka yang berkoalisi itu menyebut mitra kritis.
Itu sebetulnya sama dengan oposisi loyal kan kira kira gitu.
Mitra kritis disebutkan oleh Nasdem.
Oleh Nasdem, bahkan mungkin oleh PDI Perjuangan. Artinya semua platform partai itu begitu.
Pemerintahan yang baik akan kita dukung, ya. Kalau kurang bagus ya kita kritik, kira-kira gitu.
yang di dalam maupun yang di luar sama
Sehingga sebetulnya secara umum memang kita tidak melihat satu perilaku partai politik yang murni oposisi.
Yang murni pendukung atau koalisi partai gitu.
Jadi baik di koalisi partai juga tabiatnya sama, rata rata sikapnya bisa berbeda dengan presiden sangat keras gitu.
Tapi yang oposisi juga bisa tabiat partai politiknya justru berangkulan dengan partai pendukung.
Bang Rey, tapi kalau misalnya dilihat ya, Pak SBY kan sebagai presiden dua periode.
Kemudian pendiri partai yang mendapatkan perolehan suara cukup besar.
Kenapa sih sebetulnya kesulitannya Demokrat pada dua periodenya Pak Jokowi ini tidak mendapatkan kue kekuasaan?
Selain terbentur memang dengan persoalan hubungan personal.
Hubungan relationship antara Pak SBY dengan Bu Megawati Soekarno Putri.
Saya rasa lebih banyak persoalannya pada.
pak sby nya menurut saya memiliki dua beban yang cukup sulit
oke untuk membuat sby nya memiliki dua beban yang cukup sulit
Saya memiliki dua beban yang cukup sulit.
apa itu bang untuk membuat sby nya memiliki dua beban yang cukup sulit

Pertama adalah beliau mantan presiden.
Jadi perilakunya nggak mungkin juga bisa sama dengan ketua ketua partai umum yang lain.
Kan kira kira gitu ya. Jadi itu gap sendiri bagi Pak SBY untuk tidak bisa terburu buru.
Tidak bisa macam macam ya, tidak bisa pernyataannya juga bisa sembarangan ya.
Sesuatu yang dalam lanskap politik Indonesia makin kencang makin kelihatan menarik bagi publik.
Kan kira kira gitu. Dan Pak SBY mungkin menahan diri untuk tidak melakukan itu.
Meskipun seperti yang saya sebutkan tadi, pada momen momen tertentu akan keluar.
Pernyataan pernyataan kerasnya Pak SB seperti pilkada DKI Jakarta.
Atau sebelum pelaksanaan pilpres dilakukan itu pernyataan pernyataan Pak SBY juga ada gitu.
Yang kedua menurut saya soal desain masa depan politiknya Pak SB sendiri gitu.
Ini kekuasaan ini akan diserahkan kepada siapa?
Ini problem tersendiri menurut saya bagi Pak SBY antara bisa dengan leluasa mencari kader.
Untuk dinaikkan karirnya gitu atau terpaku kepada satu atau dua nama gitu.
Itu yang membuat kelincahan politik Pak SB itu tidak seperti ketua ketua umum yang lain.
Soal kelincahan politik, negosiasinya apakah kemudian Pak SBY ini terbentur dengan
Karena posisinya sebagai presiden dua periode. Jadi untuk melakukan negosiasi itu tidak bisa selincah ketua umum partai yang lain gitu.
Iya, karena keduanya berkaitan gitu. Satu segi sebetulnya mantan presiden itu jadi tanda kutip daya jual beliau sendiri gitu.
Cuma ketika ada.
Beban yang lain masuk, ini agak berat sebab beban yang lain ini belum tentu laku di pasar pemilu.
Di pasar elektoral, kan kira kira gitu.
Sementara pada tingkat tersentuh beban yang lain ini dalam konteks memilih kader ini.
Ini menjadi pilihan utama juga dari Pak SB gitu.
Saya pikir itulah persoalannya gitu. Itu yang saya sebut.
Kalau sebetulnya satu aja diambil oleh Pak SB gitu ya.
Misalnya lebih mengutamakan soal demokratnya secara umum gitu.
Mungkin cara berpolitiknya nggak akan seberat seperti yang dilakukan.
Gimana Bang Ferdinand?
Cara berpolitiknya itu tidak akan seberat itu kalau bebannya diambil satu gitu loh.
Itu disadari nggak sih sebetulnya oleh kader internal?
Di hati saja yang tidak bisa diungkapkan.
Kita kan selalu melakukan evaluasi. Pak SB ini orang yang sangat demokratis.
Selalu mengundang kader-kadernya untuk berdiskusi.
Kami melakukan diskusi rutin terkait dengan langkah-langkah strategis.
Dan langkah langkah taktis partai ini ke depan.
Apa yang dilihat publik sekarang belum tentu itu yang terjadi di dalam.
Kami tentu punya langkah langkah.
Yang telah kami susun bagaimana seperti yang disampaikan Bang Ray tadi.
Ada beban-beban politik, langkah politik sehingga menyulitkan kelincahan untuk bergerak.
Itu sebetulnya kami sadari semua.
Tetapi kami melihat itu bukan menjadi sebuah penghalang atau malah sebuah hambatan.
Tetapi justru itu kami lihat adalah opportunity bahwa partai ini punya kader.
Yang telah siap untuk kemudian meneruskan estafet kepemimpinan.
Siapa itu? Anaknya sendiri?
Jadi meneruskan membangun dinasti atau?
Oh, ini bukan soal ini bukan dinasti.
Kemungkinan untuk semua kader bisa mendapatkan estafet kepemimpinan. Bahwa ternyata.
Bahwa ternyata kader kami justru mengharapkan bahwa saat ini nanti.
Yang meneruskan estafet kepemimpinan di partai ini adalah AHY.
Itu bukan dinasti yang dibangun dari atas, tetapi adalah suara yang datang dari bawah.
Ini harus kita bedakan.
Jadi yang menginginkan ini adalah kader Partai Demokrat dari bawah.
Ini harus aspirasi dari bawah yang memang kemudian kita sambut di atas bahwa tidak ada pilihan lain.
Kita akan meneruskan estafet kepemimpinan ini dan merancang strategi-strategi.
Langkah-langkah politik untuk ke depan ini.
Oke, kita tahan dulu ya Bang ya soal nanti bagaimana SBY ataupun klan Yudhoyono ini membangun dinasti politiknya.
Untuk masa depan Demokrat tetap bersama kami di Layar Demokrasi.
Anda masih bersama kami di Layar Demokrasi.
Bang Rey, langsung kita tadi menyambut apa yang sudah disampaikan oleh Bang Ferdinand.
Tidak ada orang lain, tidak ada jalan lain, ya memang satu-satunya yang mendapatkan estafet kepemimpinan hanya AHY.
Artinya ini di mana bentuk demokrasinya sesuai dengan namanya Partai Demokrat?
Itu demokrasi karena ini kan suara yang datang dari bawah.

Enggak, ini suara yang datang dari bawah, bukan suara yang datang dari atas, tetapi dari bawah.
Kemudian kita di Dewan Pimpinan Pusat menyambut suara yang dari bawah.
Oke, bentar Bang Ferdinand.
Kalau mau dianggap itu demokratis ya demokratis lah gitu.
Tapi itulah menurut saya menjadi persoalan di Demokrat ini gitu.
Karena resources Demokratnya seperti bekerja untuk orang per orang.
Yang semestinya orang per orang bekerja untuk Demokrat kan kira kira gitu loh, mas.
Orang bekerja untuk sistem ya.
Orang bekerja untuk membesarkan Demokrat, tapi sekarang yang kelihatan Demokrat bekerja untuk membesarkan orang gitu.
Nah, itu yang mengakibatkan ya akhirnya Demokratnya apa istilahnya itu ya tidak mendapat keuntungan.
Karena tidak semua orang bekerja.
Untuk orang itu kan kira kira gitu.
Akan berbeda cerita kalau orang diminta, ya kan, atau partai diminta dibesarkan bersama-sama.
Supaya orang bekerja membesarkan partainya bersama sama.
Itu dua hal yang berbeda gitu.
Makanya itu yang menurut saya salah satu mengapa lambatnya ya progres Demokrat ini untuk bersaing dengan partai partai lain itu.
Kelihatan meskipun partai yang lain punya beban yang hampir sama gitu kan.
Saya pikir misalnya seperti PDI Perjuangan juga mungkin akan mengalami hal yang sama gitu ya. Demokrat, sorry, Nasdem juga mungkin akan mengalami hal yang sama.
Kurang lebih mungkin juga PAN akan mengalami hal yang sama gitu.
Nah, masalahnya adalah soal bobot gitu.
Ada orang yang terlalu memaksakannya, tapi ada orang yang bertumbuh meskipun tidak alami alami sekali gitu.
Kesan dipaksakan ya bahwa ini kan artinya sudah pernah dicoba di Pilgub DKI tidak berhasil.
Kemudian mau dijadikan cawapres juga tidak berhasil.
Apakah kemudian ini kemudian dipaksaan tidak dibuka ruang untuk kader-kader lain untuk.
Saya kira sekarang.
saya kira sekarang
Kalau konteksnya sekarang, bacaan saya jauh lebih realistis sekarang ini.
Makanya kan tidak lagi memaksa pada posisi posisi yang sangat strategis gitu.
Tetapi posisi dalam bacaan saya, posisi di mana memungkinkan kader yang diusung ini mendapat perhatian publik gitu.
Di mana pun itu posisinya gitu loh kira kira.
Karena memang yang dibutuhkan bukan lagi jabatan dalam pengertian strategis itu, tapi jabatan dalam pengertian tingkat popularitasnya cukup tinggi gitu.
Itulah yang dibutuhkan kalaupun dugaan saya ya.
Demokrat mau bergabung dengan Pak Jokowi, mengincar satu atau dua kursi, baik itu mungkin di kabinet maupun di luar kabinet, tapi di lingkaran istana gitu.
Tidak lagi mengincar sejauh apa strategisnya.
Tapi yang penting ada posisi.
Bukan, bukan. Yang sejauh apa strategisnya secara ekonomi dan politik bukan itu lagi diincar.
Tapi strategis secara elektoral.
Nah, itulah yang dipilih itu sekarang. Di mana punya selama posisi ini memunculkan yang bersangkutan untuk tampil terus menerus di hadapan publik.
dan yang bersangkutan hanya puternya pak jokowi

kada itu sudah dikonfirmasi oleh kira kira
Dikonfirmasi.
Kenapa sih Bang? Kenapa tidak dibuka kesempatan oleh kader-kader lainnya?
Apakah memang Demokrat itu krisis kader?
Hanya ada satu kemudian yang dimunculkan.
Justru ini kan adalah aspirasi kader dari bawah.
Aspirasi dan suara kader dari bawah yang kita tampung.
Jadi bukan kita yang memaksa, eh kader kau pilih.
Tidak demikian dan ini tidak dipaksakan. Justru inilah perbedaan Partai Demokrat dengan partai-partai lain yang boleh kita katakan masih partai tokoh.
Ketika Partai Demokrat.
Ketika Partai Demokrat sudah berani untuk melakukan estafet kepemimpinan, partai-partai lain belum berani.
Inilah perbedaan Partai Demokrat dengan partai partai lain.
Kalau soal konvensi 2014 yang lalu kan Partai Demokrat melakukan.
Sekarang arus bawah menginginkan AHY, kenapa kita harus melakukan konvensi?
Karena tidak ada gunanya kita mencari kader lain ketika arus bawah sudah mengirimkan sinyal, mengirimkan pesan kepada Dewan Pimpinan Pusat.
Dan nanti kan akan terlihat dalam waktu dekat kita kan akan kongres.
Nanti publik akan melihat bagaimana aklamasi yang menyatakan bahwa suara ini memang tidak.
Jadi sudah disetting untuk.
Ini bukan disetting. Karena memang suara arus bawah sudah murni.
Saya ya, justru itu kerugiannya.
Kenapa? Karena orang ini nggak terlatih bersaing.
Tidak terlatih bersaing.
Ya, makanya sebetulnya.
Nggak ada kompetisi.
Makanya sebetulnya kalau tradisi konvensi gitu ya, tradisi apa dilakukan, di mana salah satu pesertanya adalah beliau.
Itu jauh lebih mematangkannya.
Kenapa kami harus melakukan konvensi ketika arus demokrasi yang muncul dari bawah mengirimkan sinyal, mengirimkan pesan yang harus kami ikuti?
Tidak mungkin dong kami melakukan konvensi sementara kader kami menginginkan ini.
Terus kami melakukan konvensi artinya kami menentang aspirasi kader kami dari bawah.
Tidak boleh begitu.
Sebab kan mekanisme itu kan soal mekanisme bagaimana mengumpulkan suara.
Anda bisa melalui survei, Anda bisa melalui tanya pertanyaan orang, bisa macam macam, termasuk melalui konvensi.
Nah, yang kita mau katakan itu adalah keuntungan salah satu konvensi itu adalah mematangkan yang bersangkutan untuk terlibat di dalam ritme politik gitu.
Jadi dia bekerja dalam tim, dia bekerja bagaimana membaca lawan, dia.
Dari situlah kemudian orang ini bisa dipromosikan untuk calon pimpinan di masa mendatang.
Nah sekarang orang bertanya tanya karirnya apa ya ininya seperti apa gitu.
Di era yang seperti sekarang ini.
Nggak mungkin lagi orang orang yang tidak memiliki track record di dalam dunia kepemimpinan bisa dimunculkan untuk jadi tokoh, apalagi tokoh nasional gitu.
Oke, jadi terkesan ini diberikan karpet merah saja.
Itu yang saya sebut mestinya ini harus dilakukan.
Makanya kalau saya menyarankan gitu ya, lebih bagus ya apa namanya membuat sesuatu yang orang mengatakan itu karyamu.
Gitu loh kira-kira ya.
Dan Anda memang teruji di bagian bagian soal kepemimpinan ini, pengambilan keputusan, dan seterusnya.
Ini Bang Ferdinand gimana?
Itu maksudnya yang saya.
Kalau misalnya tidak ada kompetisi, beliau tidak di-train untuk menjalankan kompetisi.
Pertanyaannya adalah untuk apa kami harus menciptakan kompetisi ketika kader kami menginginkan sesuatu.
Dan ini muncul dari bawah, bukan muncul 1, 2, 3, tetapi dari aspirasi yang kami tampung.
Kan ini karena kami kan sudah dalam waktu dekat akan kongres tahun depan.
Direncanakan kalau tidak ada perubahan sekitar bulan Februari.
Dan ini kan sekarang muncul suara dari bawah yang menginginkan.
Apa yang mereka inginkan dari bawah.
Jadi untuk apa kami menciptakan kompetisi, menciptakan konvensi untuk menambah pekerjaan kami.
Sementara ada jalan yang telah terbuka untuk mewujudkan sesuatu yang lunak.
Yang akan menuju Partai Demokrat ini lebih cepat melakukan akselerasi politik.
Jadi kami memilih itu daripada memilih langkah harus kompetisi, harus konvensi.
Ya nggak apa-apa. Bicara soal pengurus daerah ya suaranya.
Itu kan Pak SBY ada anaknya ada dua.
Yang juga sudah berkarir.
Step by step di dalam dunia politik menjadi sekjen, kemudian menjadi ketua fraksi.
Dan menjadi ketua fraksi sudah dua periode ini.
Kenapa kemudian tidak diberikan kesempatan yang sama gitu loh secara terbuka?
Kenapa harus kemudian hanya diberikan karpet merah?
Pak SBY tidak pernah memberikan karpet merah kepada satupun siapa pun.
Beliau melepas putranya Mas Ibas dan Mas Ahaye ini di Partai Demokrat.
Tetapi memang arus yang muncul dari bawah.
Ya sekarang menginginkan AHY untuk kemudian menjadi penerus estafet kepemimpinan.
Partai Demokrat.
Dan Pak SBY tidak pernah melarang Mas Ibas untuk ini, untuk tidak itu.
Tetapi memang ini kan aspirasi yang muncul.
Jadi kita tidak menyediakan karpet merah.
Tetapi ini adalah keinginan kader kita dari bawah yang tentu akan kita tampung.
Nanti bagaimana realitanya kita akan lihat pada saat kongres.
Pernyataan ini juga nggak terlalu salah, Bung Ferdinand.
Karena tentu saja secara praktikal itu.
Ibas jauh lebih mudah orang mengatakan politisi dibandingkan dengan ahy gitu kan, kira kira gitu.
Ibas menjalaninya sejak dari awal, ikut terlibat kampanye, kemudian jadi anggota DPR 5 tahun.
Sekarang juga anggota DPR dan seterusnya gitu.
Jadi kalau tiba-tiba orang mengatakan Anda lebih dekat dengan politik dibandingkan AHY.
Itu sangat logik karena faktual.
Siapa yang lebih tertempa kalau Anda lihat?
Dari praktek ini menurut saya tentu saja adalah Agus ya.
Sorry, Ibas ya kalau dari soal ini.
Makanya kalau yang saya mau katakan itu, kalau orang mengatakan kok Agus ahy seperti diberi karpet merah.
Kira kira gitu ya.
Kalau dibandingkan tentu saja dengan pengalaman Ibasnya.
Iya, itu maksud saya.
Itu yang saya sebut.
Nggak terlalu salah pernyataan itu.
Ya, karena Mas Ibas sudah lebih dulu terjun di politik daripada Mas.
Misalnya, kenapa bukan Ibas yang diterjunkan calon gubernur waktu DKI Jakarta?
Kan kira kira gitu, tiba-tiba adalah AHY yang dari militer langsung jadi calon gubernur.
Dan namanya juga nggak disebut sebut waktu menjelang pilpres ini.
Tapi nama ahy yang muncul dan seterusnya gitu.
Nah, sekarang melonjak ke soal ketua umum.
Misalnya begitu kan.
Nah, itu semua nggak bisa juga pandangan publik ini dinafikan mengatakan bahwa.
Sepertinya AHY diberi jalan yang lebih luas dibandingkan misalnya adanya.
Padahal secara politik adeknya jauh lebih duluan.
Rivalitas itu ada nggak sih Bang Ferdinand di antara keduanya sebetulnya?
Jangan dijawab dulu, kami akan kembali saat lagi tetap di Layar Demokrasi. Anda masih menyaksikan.
Layar Demokrasi, Bang Ferdinand.
Langsung dijawab, ada rivalitas di antara kedua kakak beradik ini yang sebetulnya seperti api dalam sekam gitu loh.
Ya, saya salah satu orang yang cukup beruntung ya bisa mendampingi perjalanan Pak SBY, Mas AHY dan Mas Ibas secara politik ya.
Saya tidak pernah menemukan rivalitas di sana ya.
Saya melihat bagaimana ketika kita pun ada pertemuan-pertemuan, rapat-rapat, saya menyaksikan bagaimana Mas Ibas dan Mas Ahaye ini saling mendukung ya.
Saling membackup, bahkan terarah. Kita sudah bisa melihat arahnya memang mau ke mana.
Jadi kalau bicara rivalitas, saya tidak pernah melihat ada rivalitas di sana.
Perbedaan pendapat pun saya belum pernah temukan di dalam setiap kita ada rapat di sana membahas sesuatu.
Saya melihat bahwa pemikiran antara Mas Ibas dengan Mas AHY ini justru sudah terintegrasi arahnya ke mana.
Jadi saya menyatakan tidak ada rivalitas di sana.
Tapi kalau dilihat dari kader-kader Demokrat tuh ada mantan gubernur Jawa Timur dua periode, Pak Dekarwo, kemudian wakil gubernur Jawa Timur yang sekarang Emil Dardak.
Itu kan salah satu sebetulnya kader-kader yang quote unquote itu sebetulnya punya leadership yang cukup tinggi.
Kenapa tidak dibuka ruang bagi mereka untuk mendapatkan kesempatan memperoleh estafet kepemimpinan?
Kenapa harus dipersempit ke dalam klan Yudhoyono? Gitu?
Saya harus menolak mempersempit ke klan Yudhoyono, tidak sama sekali.
Tetapi memang kita di
Demokrat itu mengerti dan memahami. Seperti Mas Emil yang wagub Jawa Timur sekarang kan dari usia pun masih sangat muda.
Beliau pun mengerti posisi politiknya, kapan beliau mungkin akan mengajukan diri untuk jenjang politik lebih tinggi nantinya.
Jadi tidak ada satupun yang ditutup-tutupi di Partai Demokrat itu atau menghalang-halangi kader untuk lebih maju dan lebih tinggi.
Sama sekali tidak.
Jadi memang ini mekanisme yang ada di Partai Demokrat harus bahwa menginginkan ya karena Pak Mas AHY ini kan orang melihat nih, kader kita melihat.
Ini tokoh baru di Partai Demokrat yang memang punya kapasitas, punya kualitas, punya kapasitas yang untuk bisa membangun Partai Demokrat dari sisi pengalaman.
Beliau ini kan seorang.
Tapi daya tariknya cukup kuat nggak bisa menyaingi daya tarik Susilo Bambang Yudhoyono ayahnya atau ya? Ya, kalau
Kalau saya melihat secara pribadi ya, saya menyatakan bahwa AHY ini memang mewarisi apa yang dimiliki oleh Pak SBY ke depan dan akan mampu memimpin.
Seperti pola-pola Pak SBY ke depan.
Tapi tidak dalam waktu dekat.
Saya tidak bisa menyatakan itu, saya tidak bisa membaca takdir manusia, tapi saya sebagai kader Partai Demokrat akan mendukung Mas AHY untuk mewujudkan cita-cita politiknya di Partai Demokrat dan ke depan ini.
Bang Rey, memang Demokrat tidak membuka peluang ya?
Itu satu hal, tapi yang saya mau katakan nih, justru itulah pentingnya konvensi atau pemilu itu dilaksanakan di lingkungan Demokrat.
Kalau kita punya keyakinan bahwa Demokrat SB apa.
Ahy ini nggak bisa dikalahkan karena dukungan, itu justru alasan mengapa pemilu ini dilaksanakan gitu.
Karena apa yang jadi ketakutan kita dia kalah kan. Tapi pemilu itu atau konvensi itu melatih dengan sendiri, melatih dirinya.
Dan lebih dari itu adalah menarik daya pikat publik terhadap AHY jauh lebih kuat. Sehingga asumsi-asumsi yang terbangun sejak dari awal, misalnya dia itu.
Jadi semua memiliki kesempatan yang sama.
ya itu satu
dia adalah pemilik partai
Asumsi yang dibangun selama ini oleh publik.
Seperti dia diberi karpet merah macam macam.
Nggak teruji, nggak terbukti karena pada faktanya dia bersaing dengan banyak orang untuk memperebutkan.
Nanti pada saat kongres kita yang direncanakan bulan Februari nanti kan semua kan terbuka.
Siapa yang ingin bersaing menjadi calon ketua umum kan nanti di sana akan terbuka.
Sehingga tidak akan ada kita akan membatasi orang, melarang orang.
Kita akan buka di kongres nanti siapa yang ingin berkompetisi menjadi calon ketua umum silakan mendaftar.
Penuhi syarat-syarat yang nanti diatur oleh tatib pada saat kongres.
Kita tidak akan membatasi siapa pun.
Jangan pakai aklamasi lagi lah. Oh, kita kan.
Kita kan saya menyampaikan tadi masalah aklamasi itu adalah suara yang kita tampung sekarang.
Tapi nanti kan realitanya akan kita lihat pada saat kongres.
Kan itu saya sampaikan.
Arus bawah sekarang sangat kuat sehingga kita berasumsi ini kemungkinan besar akan kelamaan.
Partai besar ya, partai kader.
Yang pasti nanti pada saat kongres kita akan buka seterbuka-bukanya siapa yang ingin maju menjadi calon ketua umum Partai Demokrat. Memilih pemimpinnya pakai aklamasi.
Bang Rey, Anda melihatnya magnet seorang SBY ini.
Masih kuat tidak sih?
Karena kan kalau kita lihat Partai Demokrat apalagi politisnya selalu mengagung-agungkan apa yang sudah dilakukan SBY sebagai presiden dua periode.
Dan itu kemudian menjadi jargon-jargon yang terus dilakukan pada saat kampanye.
Nah, untuk 5 tahun ke depan, untuk masa depan Demokrat, magnetnya ini masih kuat atau mereka harus berganti gitu?
Mereka harus melupakan yang lama.
Semua harus berganti.
2024 itu sudah apa namanya generasinya udah kelompok milenial gitu kira-kira yang memang membutuhkan wajah baru, komitmen baru.
Strategi baru, macam macam dan seterusnya.
Kalau kita terus bergantung kepada tokoh tokoh ini ya partai ini akan ditinggalkan oleh pemilih gitu.
Makanya sebetulnya saya pikir yang kongres yang mereka lakukan Februari ini sangat penting dalam konteks regenerasi itu.
Karena tetap figur Pak SBY itu penting dalam kerangka menjalin kesatuan partai saja.
Tapi saya pikir sudah berkurang daya pikatnya terhadap pemilih gitu.
Satu satunya cara untuk menaikkan elektabilitas Partai Demokrat.
Nah, tentu saja di luar kiprah dari para kadernya macam macam.
Itu adalah bahwa performa Pak Jokowi tidak terlalu meyakinkan gitu.
Jadi kalau performa Pak Jokowi nggak terlalu meyakinkan sampai 2004, orang akan mereview kembali keberhasilan keberhasilan di zamannya Pak SBY gitu.
Tapi kalau PSB masuk di dalam, lewat lagi kira kira gitu artinya.
Posisi ini menguntungkan kalau justru Pak SB di luar.
Nah, kalau performa Pak Jokowi terus menerus seperti yang sekarang nih, misalnya kan sudah banyak anekdot.
Yang membuat perbandingan perbandingan di zamannya Pak SB dengan di zamannya Pak Jokowi gitu.
Misalnya Pak SBY sih sering ngeluarin album kan kira kira gitu ya.
Tapi jagain KPK dia paling terdepan gitu kan.
Orang coba membandingkannya dengan Pak Jokowi yang nggak ngeluarin album tetapi enteng saja merubah revisi undang undang KPK kan kira kira gitu.
Kalau Pak Jokowinya akan begini terus gitu.
Nah, keuntungan politik akan diambil oleh Demokrat.
Tapi dengan catatan mereka di luar.
Tetap masuk di dalam ya mereka akan ikut bersama.
Oke, singkat saja menurut Anda apakah kemudian Demokrat akan kalau misalnya tidak diberi kesempatan membantu pemerintah di dalam.
Dalam kabinet, apakah kemudian Demokrat akan berganti sikap atau tetap abu-abu saja sesuai langgam politiknya?
Bacaan saya setahun ini.
Setahun pertama dari masa kepemimpinan Pak Jokowi.
Jadi tahun kedua kalau tidak ada sikap Pak Jokowi untuk menarik Demokrat masuk ke dalam.
Ya, Demokrat akan keluar seperti praktek yang pernah dijadikan.
Pak SBY di Pilkada DKI Jakarta atau sebelum pelaksanaan pilpres dilakukan gitu.
Tapi kalau misalnya kemudian tetap di sikap yang abu abu ataupun netral.
Saya pikir.
Itu bagaimana kemudian nasib Demokrat?
Pasti akan merugi ya secara elektoral ya.
Ini kans Demokrat cukup kuat untuk maju ke depan selama isu isu Demokrat betul betul menjangkau isu isu publik.
Yang kira kira ini kan banyak kelompok yang terkecewakan ya.
Misalnya kelompok anti korupsi.
Kelompok pendukung demokratisasi.
Nah, ini kelompok kelompok yang kalau bisa diambil alih oleh Demokrat, mereka punya potensi yang kuat untuk pilpres.
Bang Ferdinand, terakhir, apakah ke depannya kemudian Demokrat bisa beralih sikap menjadi lebih keras lagi kalau tidak diajak ke dalam pemerintahan kabinetnya Pak Jokowi, atau ya tetap aja pada langgam politiknya netral di tengah-tengah saja?
Saya harus pastikan bahwa sikap Partai Demokrat tidak ditentukan oleh apakah akan masuk di dalam pemerintahan atau tidak.
Tetapi sikap Partai Demokrat akan ditentukan sejauh mana kepentingan rakyat kalau diganggu.
Maka Partai Demokrat akan berkoalisi dengan rakyat ketika kepentingan rakyat memang dikedepankan oleh pemerintah.
Maka Partai Demokrat juga akan berada di sana mendukung kebijakan tersebut.
Jadi sekali lagi sikap Partai Demokrat tidak akan ditentukan oleh Partai Demokrat akan diajak bergabung di kabinet atau tidak.
Tetapi sikap Partai Demokrat akan selalu sesuai dengan kepentingan rakyat di bawah.
Tapi artinya tidak bisa menjadi lebih keras lagi karena kan ini berkaitan tadi disebutkan Kalau pemerintah ini.
Kalau pemerintah ini nanti terlalu banyak main-main dengan rakyat.
Partai Demokrat paling depan akan menjadi lawan pemerintah, itu saya pastikan.
Jadi jangan diragukan sikap Partai Demokrat apakah tidak bisa lebih keras.
Akan sangat bisa kalau pemerintah ini main-main terhadap rakyat.
Soal masa depan Demokrat nantinya pada saat kongres di Februari 2020 ini sudah pasti Mas AHY atau masih terbuka?
Tidak ada yang pasti, tetapi arus bawah yang kami tampung sekarang lebih banyak menginginkan estafet kepemimpinan kepada Mas Ahaye.
Nanti kita akan lihat realitanya di Kongres karena Kongres akan terbuka menerima siapa pun.
Yang akan ingin mendaftar menjadi calon ketua umum, kita akan buka seterbuka-bukanya.
Akan transparan, tinggal kompetisi nanti yang akan menentukan itu seperti apa di dalam.
Oke, berarti kita tunggu saja nanti bagaimana dinamika di menjelang Kongres Partai Demokrat pada bulan Februari.
Semoga tidak ada aklamasi.
Semoga ada konvensi.
Tidak aklamasi karena semua partai.
Ini Munas ataupun Kongres memilih ketua umum semuanya aklamasi.
Ya belum berani seperti Partai Demokrat.
Sebelumnya sudah pernah.
Makanya kita mudah-mudahan kongres ini juga nggak terjadi aklamasi.
Harus membuat pembeda dong, Bang.
Karena partai-partai lain yang partai partai besar.
Karena kalau disebut semua kader udah setuju Pak AHY itu naga-naganya nuju ke aklamasi itu.
Yang muncul begitu sekarang.
Oke, terima kasih sekali Bapak-bapak atas diskusi yang cukup hangat pada hari ini.
Terkait dengan masa depan Demokrat dan demikian layar demokrasi malam ini.
Pastikan Anda mengikuti perkembangan jalannya proses dan dinamika demokrasi di Indonesia bersama Layar Demokrasi di CNN Indonesia.
Karena maju mundurnya kualitas demokrasi kita amat bergantung kepada partisipasi Anda.
Dalam merawat kebebasan ini.
Saya Rifana Pratiwi pamit, selamat malam, sampai jumpa.